Ya, sementara itu pemerintah memastikan akan menutup sementara tempat ibadah dan pusat perbelanjaan yang tersebar di berbagai wilayah Pulau Jawa dan juga Bali seiring dengan implementasi kebijakan PPKM darurat.
Hal tersebut dikemukakan oleh Menteri Koordinator atau Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan saat memberikan keterangan pers terkait PPKM darurat pada Kamis siang.
Pusat perbelanjaan mal, pusat perdagangan ditutup sementara. Saya ulangi, ditutup sementara.
Jadi tidak ada mal yang buka selama sampai tanggal 20.
Dan ini kita berharap dalam waktu itu kita bisa akan menurunkan ini sampai mungkin di bawah 10.000 atau dekat 10.000.